Yang tadi dong, ini depan dong.
Jagat maya digegerkan dengan ulah seorang karyawan dari sebuah kedai kopi.
Yang berada di Sunter Mall, Tanjung Priok, Jakarta Utara. Yang tadi dong, ini depan dong.
Dalam aksinya, pelaku yang berinisial D tengah memantau CCTV dari dalam ruang kontrol.
Namun secara sengaja, pelaku memperbesar tampilan layar CCTV ke arah pelanggan.
Meski dikabarkan pelaku telah dikeluarkan dari tempat kerja,
Aksi ini mendapat kecaman dari warganet.
Sementara itu, Polsek Tanjung Priok hingga saat ini menunggu laporan dari korban.
Maupun pihak-pihak yang dirugikan.
Jadi kami menunggu apabila pelapor hadir atau melaporkan, kami akan proses sesuai hukum yang berlaku.
Siapa pelakunya itu kami akan ungkap, sudah dicek.
Oleh anggota kami.
Informasi satu pelaku, namun pelakunya dari pihak manajemen sudah dikeluarkan informasinya.
Meski belum ada laporan, anggota Polsek Tanjung Priok melakukan pengecekan ke lokasi kejadian.
Gunawan Sugro, Jakarta.